Ke jalan tol yang menuju ke Jakarta ya.
Karena ada peraturan pemirsa mulai 12 Maret nanti.
Peraturan ganjil genap di Jalan Tol Jakarta Cikampek resmi diberlakukan.
Sebenarnya apa saja isi dari Permenhub tersebut?
Nah, kita akan mendengarkan penjelasan dari koresponden Mumtazah Chatradiningrat berikut ini.
Mulai 12 Maret, Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2018.
Peraturan ini secara resmi mengatur lalu lintas di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek.
Selama proses pembangunan proyek infrastruktur strategis nasional atau PSN masih berlangsung.
Saat ini di ruas tol Jakarta Cikampek ada dua PSN yang tengah berlangsung.
Yakni pembangunan LRT dan Tol Cikampek Elevated.
Dan satu PSN tambahan yang akan dimulai akhir Maret.
Yakni proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Pembangunan 3 PSN ini berimbas pada kepadatan lalu lintas.
Di ruas tol Cikampek.
Saat ini visi ratio atau kepadatan lalu lintas di Tol Cikampek.
Telah mencapai di atas 1.
Itu artinya jumlah kendaraan yang melalui tol Cikampek.
Jauh lebih tinggi dibanding kapasitas tol itu sendiri.
Padahal idealnya VC ratio berada di angka 0,7 atau 0,8.
Yang artinya lalu lintas di dalam tol akan ramai namun lancar.
Setiap harinya tol Jakarta Cikampek dilalui oleh lebih dari

yang terlalu banyak kendaraan yang terlalu banyak kendaraan
Karena pembangunan infrastruktur, kemacetan pun menjadi semakin parah.
Karena itulah Kementerian Perhubungan bersama dengan instansi terkait.
Mengeluarkan Permenhub tersebut.
Dan berikut sejumlah hal yang perlu Anda ketahui mengenai Permenhub ini.
Peraturan ini akan berdampak kepada semua jenis kendaraan.
Pertama, bagi kendaraan bersumbu 3 atau lebih akan dilarang melalui
Tol Jakarta Cikampek mulai ruas Cawang hingga Karawang Barat.
Larangan ini berlaku setiap Senin hingga Jumat.
Peraturan ini tidak berlaku bagi kendaraan pengangkut bahan bakar.
Kedua, bagi kendaraan golongan 1 akan diberlakukan sistem ganjil genap.
Yang berlaku setiap Senin hingga Jumat kecuali hari libur nasional.
Konsepnya sama dengan peraturan ganjil genap yang diberlakukan Pemprov DKI.
Nantinya kendaraan yang diperbolehkan masuk dari pintu tol Bekasi Barat 1 dan 2.
Bekasi Timur, Tambun, Jatiwaringin, dan Pondok Gede akan dibatasi sesuai dengan tanggal.
Dan nomor plat kendaraan.
Sehingga pada tanggal ganjil, kendaraan dengan plat nomor genap.
Akan dilarang memasuki 5 pintu tol ini dan juga sebaliknya.
Adapun peraturan ini tidak berlaku untuk kendaraan-kendaraan ini.
Nah, untuk yang golongan terakhir ini saya perjelas ya.
Hanya berlaku untuk kendaraan pengangkutan uang.
Bukan untuk kendaraan jasa pengiriman dan lain-lainnya, termasuk media.
Sosialisasi mengenai Permenhub ini juga dilakukan di 5 pintu tol tersebut sejak Senin 5 Maret.
Pengendara kendaraan golongan 1 berplat ganjil.
Pastikan di tanggal 12 Maret dan juga di tanggal genap lainnya.
Untuk menghindari 5 gerbang tol tadi jika Anda tidak mau terkena sanksi tilang.
Atau lebih buruk lagi.
Terjebak di kemacetan karena pasti banyak sekali para pengendara yang ingin menghindari tilang.
Dengan melakukan putar balik menuju ke arah arteri.
Mumtazah Chatraningrat, Jakarta.